Sivitas Universitas Hasanuddin menggelar Musabakoh Tilawatil Quran dengan sistem daring.
Kategori pertama dan kedua adalah tilawatil Quran atau membaca indah dengan tajwid dan syahril Quran atau mengungkapkan isi kandungan Al-Quran.
Sementara kategori ketiga dan keempat adalah hifzil Quran atau membaca dengan murotal dan lomba esai atau karya tulis ilmiah Islam.
Untuk tilawatil Quran dan syahril Quran, peserta mengirimkan rekaman video.
Sementara untuk karya tulis ilmiah, peserta mengirimkan file elektronik.
Sedangkan Hifzil Quran dengan siaran langsung lewat aplikasi video conference. Pesertanya sebenarnya tidak bergeser. Tahun lalu juga 100-an, ini 90-an, turun sedikit lagi. Karena kita juga tahu adik-adik sekarang ini kan ada keterbatasan, adik sudah ada. Malah pesertanya ini ada di kampung, jadi dia tinggal merekam, kemudian.
MTQ virtual ini disambut positif mahasiswa yang ingin mengembangkan potensinya.
Mereka mengaku sistem daring membuat tekanan yang dirasakan saat berlomba lebih kecil.
Saya sebagai peserta sangat mengapresiasi kemahasiswaan Unhas yang telah menyemarakkan bulan suci Ramadan tiap tahunnya dengan kegiatan Musabaqah Tilawatil Quran.
Dan pada tahun kali ini berinovasi dengan kegiatan MTQ.
Namun tentunya berbeda dengan MTQ pada umumnya.
Di mana peserta tidak merasakan atmosfer naik ke atas panggung untuk tampil.
Tetapi hanya memilih spot di tempat masing-masing untuk melakukan daring via Zoom.
Kendala yang dirasakan adalah kualitas jaringan internet peserta yang belum merata.
Akibatnya, para juri agak kesulitan menilai lantunan murotal yang indah. Albi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.